Yang saya hormati dan kita banggakan.
Tentu kita panjatkan puji syukur.
Di tengah kita berpuasa.
Ada inisiatif yang baik.
Menuju stasiun yang baru.
Nah, ini tentu menjadi suatu inisiatif yang baik.
Masyarakat tetap dapat dilayani dengan baik.
Di antaranya berkaitan dengan lalu lintas.
Safety itu berjalan dengan baik karena.
Tidak ada lintasan sebidang.
Dan kita memberikan kesempatan KAI.
Melakukan operasi dengan baik dan.
Kemaslahatan untuk rakyat banyak.
Ada hampir 500 penduduk.
Dan itu menjadi satu fasilitas bersama.
Bapak Ibu sekalian yang saya banggakan.
Satu kegiatan pembangunan yang bertanggung jawab.
Crossing tetap terjadi, Pak Bupati.
Tetapi pada saat nanti.
Flyover sudah jadi tentunya.
Sehingga tidak terjadi crossing.
Dan oleh karenanya saya ucapkan terima kasih.
Saya selalu meminta untuk.
Saya pikir ini selain pilot project.
Flyover ini adalah satu pilot project.
Yang menjadi kolaborasi yang baik.
Yang lain untuk melaksanakan.
Untuk menyelesaikan lintasan sebidang.
Masalah nasional.
Panti, marilah kita lakukan.
Momen yang sangat istimewa, di mana sesaat lagi kita akan menjadi saksi groundbreaking dari pembangunan.
Flyover Tenjo. Mohon izin Bapak dan
Sekali lagi Bapak dan Ibu boleh berikan tepuk tangannya.